Rabu pagi, pantauan harga sejumlah kebutuhan pokok seperti cabai, tomat, serta bawang di Pasar Lontar Kebon Melati Tanah Abang, Jakarta Pusat masih terpantau tinggi.
Rata-rata kenaikan harga kebutuhan sebesar Rp20.000.
Cabai rawit yang semula seharga Rp60.000 kini menjadi Rp80.000 per kilogram.
Harga tomat yang semula Rp16.000 kini naik menjadi Rp22.000, sementara bawang dari yang semula Rp35.000 kini naik menjadi Rp50.000.
Terus apalagi aja sih Pak yang naik, Pak?
Rawit merah sama tomat.
Tomat dari 16 jadi 22 kemarin.
Oh gitu. Kalau bawang
Bawang. Bawang merah naik juga.
Dari berapa ke berapa?
35 jadi 50.
Di Jombang, Jawa Timur, harga kebutuhan pokok terpantau masih mahal pada Rabu pagi.
Konsumen pun mengeluhkan naiknya harga bahan pokok mesti tahun telah berganti.
seperti cabai merah
Merah yang sebelumnya dijual seharga Rp22.000 kini menjadi Rp28.000 per kilogram.
Sedangkan cabai rawit dari harga Rp45.000 kini naik menjadi Rp55.000 per kilogram.
Sementara itu, telur ayam dijual seharga Rp30.000 per kilogram.
Sedangkan daging ayam dijual dengan harga Rp32.000 per kilogram.
Selain konsumen, pedagang juga mengeluhkan naiknya harga karena dirasa daya beli masyarakat menurun.
Seperti apa saja yang naik, Bu, tadi, Bu?
Kabeh ya kebutuhan pokok sehari-hari ya.
Sementara itu di Lumajang, Jawa Timur, cuaca buruk yang terjadi memberikan dampak buruk bagi petani cabai.
Intensitas hujan yang tinggi membuat tanaman cabai menjadi rusak.
Bahkan beberapa di antaranya layu dan rontok.
Naiknya harga cabai saat ini seharusnya memberikan keuntungan bagi petani cabai.
Namun, akibat tanaman cabai rusak, petani pun tidak bisa merasakan keuntungan.
Kalau kondisi cabai.
Sekarang ini rusak, Mas, karena cuaca.
Kalau harga cabai sekarang mahal, tapi murah lah Pak, soalnya cabainya rusak.
Ini mau ditanami apa rencananya, Pak?
Harga cabai rawit di tingkat petani kini dijual seharga Rp30.000 per kilogram.
Untuk tetap bisa mendapatkan penghasilan, para petani berencana mengganti tanaman cabai yang rusak dengan tanaman sayuran.
Tim Liputan CNN Indonesia.